Perhelatan Abang None Jakarta akan memasuki usia ke-51 tahun.
Sejalan dengan tema ulang tahun Jakarta 2019, Wajah Baru Jakarta.
Abang None 2019 kini bukan hanya menjadi pendamping acara seremonial saja.
Namun Abnon kini juga bertransformasi sebagai sebuah gerakan pembangunan anak muda.
Kontes pencarian Duta Pariwisata DKI Jakarta, Abang None.
yang telah diadakan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Telah menjadi bagian dari kegiatan untuk mempromosikan pariwisata.
dan Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta.
Para pemenang terpilih mempunyai tugas dan tanggung jawab yang besar.
Karena sebagai generasi muda, mereka dituntut untuk mampu menjelaskan.
Kepada masyarakat Indonesia dan dunia internasional.
Tentang potensi yang ada di Jakarta.
Setiap tahunnya sekitar 180 anak muda menjadi finalis Abang None.
pertama abang none menjadi pembela pemerintahan jakarta
Wilayah administratif Jakarta, yaitu Jakarta Pusat, Selatan, Barat, Timur, Utara, dan Kepulauan Seribu.
Mujab adalah Abang Jakarta 2018, mewakili wilayah Jakarta Timur.
Meski awalnya merasa kurang percaya diri, berbekal antusiasme yang tinggi,
Mujab memutuskan mendaftar dan akhirnya terpilih menjadi Abang Jakarta 2019.
Menurut pria lulusan jurusan Ilmu Politik Universitas Indonesia ini,
Menjadi representasi anak muda Jakarta bukan hal yang mudah.
Di balik kebanggaannya dalam menjalankan tugas,
Berada di momen-momen bersejarah seperti Asian Games.
Menjadi Abang None Jakarta harus memiliki banyak wawasan.
Tentang kota Jakarta beserta kebudayaannya.
Proses belajar pun harus selalu berjalan.
Bahkan setelah menjadi Abang None.
Yang paling menarik adalah ketika kita promosi luar negeri.
Nah, waktu itu saya dengan None Jakarta.

Dinas Pariwisata untuk promosi di ITB Berlin.
Itu salah satu pameran pariwisata terbesar dan tertua di dunia.
Nah, kita bergabung dengan Kementerian Pariwisata waktu itu.
Ternyata bahwa masyarakat dunia itu lebih tahu Bali.
Dibandingkan Jakarta dan Indonesia adalah satu hal yang benar.
Jadi kita sangat bersusah payah sebenarnya untuk menjelaskan bahwa.
Bali adalah bagian dari Indonesia dan Jakarta juga adalah pintu masuk.
Untuk wisatawan mancanegara untuk datang ke Indonesia.
Jadi kita tahu perspektif.
Macam-macam lah dari masyarakat dunia tentang Jakarta dan Indonesia itu sendiri.
Alumni ajang Abang None 1998, Vena Anissa, beberapa kali dilibatkan menjadi juri.
Menurutnya, di era digital ini sangat memungkinkan bagi Abang None.
Untuk membawa pergerakan mereka lebih masif.
unforgettable kan di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan itu jauh sekali di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh

jadi pelaksanaan abang none itu jauh sekali di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
jadi pelaksanaan abang none itu jauh sekali di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh

Itu sangat gemerlap dengan hadiah mobil dan juga dilaksanakan di gedung yang mewah gitu.
Kemudian Krismon, tapi pemerintah DKI masih terus menjalankan program ini.
Karena memang dirasa perlu ya sebagai duta muda Jakarta.
Bedanya adalah sederhana.
Waktu itu adanya di Taman Ria Jakarta, angin sepoi-sepoi nggak pakai AC.
Namun banyak anak muda kini lebih memilih jalur individual untuk menjadi influencer. Yang dibangun untuk

Oleh Kepala Divisi Destinasi dan Marketing Dinas Pariwisata DKI Jakarta.
Ini menyebabkan menurunnya jumlah anak muda yang mendaftar untuk mengikuti ajang ini.
Kita berharap ini semakin ke sini animo kepesertaan Abang None cenderung berkurang.
Terus terang berkurang.
Mungkin masyarakat perlu diingatkan lagi bahwa Abang None itu tidak hanya sebagai simbolik.
Atau pendamping gubernur atau wagub saja.
Tapi Abang None itu merupakan tugas, sebagai Abang None itu merupakan tugas atau pengabdian juga yang challenging sifatnya.
Diharapkan tahun-tahun ke depan animo anak muda Jakarta untuk ikut dalam ajang pemilihan Abang None itu bisa meningkat gitu.
Anak muda Indonesia adalah masa depan Indonesia.
Sebagai generasi penerus, sudah sepantasnya kita berkontribusi membawa nama Indonesia.
Khususnya Jakarta, ke mata dunia.
Agar Indonesia menjadi salah satu destinasi terdepan di Asia Tenggara, bahkan di dunia. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.